Guna mendeteksi potensi COVID-19 para penumpang KRL,
Tes swab digelar di Selasar Stasiun Bogor, Jawa Barat.
Pemeriksaan secara acak menyasar penumpang usia renta dan bergejala sakit sebanyak 350 orang.
Sementara hasilnya akan dijadikan bahan evaluasi nasib layanan KRL selama PSBB.
Sejumlah calon penumpang KRL langsung dijaring petugas gabungan.
Saat menggelar uji swab massal di Selasar Stasiun Bogor, Jawa Barat, Senin pagi.
Pemeriksaan dilakukan untuk mendeteksi potensi COVID-19 para pelanggan KRL.
Yang dinilai rentan terpapar lantaran mondar-mandir Bogor, Jakarta.
Usai didata, penumpang kemudian menjalani pengambilan sampel spesimen.
Untuk pengecekan tes PCR.
Swab random pertama ini sengaja menyasar khusus penumpang usia renta.
Serta bergejala sakit dengan kuota sebanyak 350 orang.
Warga mengaku bersyukur di swab gratis.
Lantaran dapat memastikan kekhawatiran terjangkit.

Saya kan kerja tiap hari naik kereta, jadi waspada aja.
Tambahannya kereta.
Iya, tiap hari naik kereta.
Dari ke mana, Bu?
Deket sih, cuma Depok.
Sebelumnya Ibu udah di swab, Bu?
Belum, baru sekali ini.
Pengen sebenarnya mumpung ada kesempatan, jadi alhamdulillah lah.